Itu ya apa sih?
Pakai segala ngegodain cewek orang lagi lu.
Kenalan dong, gue Eros.
Sorry ya aku gangguin kamu ya.
Soalnya kamu ngegoda banget tau gak?
Lo kenapa sih? Hah?
Lo kayak orang kebakaran jenggot tau.
Lo mau pukul gua?
udah gitu aja
Wah.
Boleh dong.
latihan terbakar doang
latihan terbakar doang
Wah.
Kamu kenapa?
Mister.
Nagraj, Mr. Nagraj.
Kayaknya lagi.
Latihan tanpa gedor.
Itu sudah biasa namanya orang sakti.
Udah biasa bebas.
Terus kamu ngapain di sini?
Senggol itu masih hidup apa enggak? Cepet.
Siapin BPJS. Kok BPJS? Eh, P3K.
Nggak ada uangnya kali.
Kalian dapat berlian dari mana?
Saya pikir Anda tidak perlu tahu asal usul berlian itu.
Yang terpenting sekarang adalah Anda ingin membelinya atau tidak?
Ya, berlian ini kualitasnya sangat tinggi.
Jelas dong, udah pasti.
Saya mau beli.
Berapa sanggup Anda untuk membelinya?
Seberapa banyak yang Anda punya?
Sekarang seberapa banyak pun yang Anda mau.
Kalaupun satu karung harus kami siapin juga ada.
Toko mana pun gak bakalan sanggup beli.
Itu lebih dari cukup untuk membeli sebuah kota.
Ya, saya sanggupnya 100 buah.
Itu cukup bagi saya.
Wisnu, kamu tuh tega banget sih.
Sebagai temen kamu jahat sama aku.
Emangnya ada apa, Laura?
Ya karena kamu gak ngundang ke acara pernikahan kamu sama Dewi nanti.
Tunggu, kamu tahu dari mana soal itu?
Kamu tuh kenapa sih pakai main rahasia-rahasiaan gitu sama aku?
Aku nih bukannya mau rahasia-rahasiaan ataupun bukannya nggak mau kasih tahu kamu.
Tapi emang tadinya acara ini tuh buat keluarga doang.
Jadi kamu beneran gak mau ngundang aku?
Ya kan sekarang kamu udah tahu, jadi kamu boleh datang.
Nah gitu dong.
Perempuan ini.
Dia bilang kalau mereka punya sekarung berlian.
Tapi Bapak nggak salah lihat kan?
Yakin betul, Pak.
Saya nggak bakalan salah lihat.
Jadi begini, Pak.
Kalau wanita ini datang lagi ke sini.
Tolong Bapak segera hubungi nomor yang ada di sini ya.
Tapi memangnya kenapa ya?
Wanita ini itu pak penjahat, Pak.
Jadi kalau Bapak berharap.
Berhasil memberitahukan kembali terkait wanita ini.
Bapak akan dapat imbalan dari bos saya.
Pak mau ke mana?
Mau ke pasar beli kebutuhan warung.
Oh yaudah, Sinta aja yang beliin ya.
Mau?
Mau dong, Pak.
Apa aja yang mau dibeli?
Ini daftar belanjaannya ya.
Motor siapa, Pak?
Maksud lu tuh ya apa sih?
Pakai segala ngegodain cewek orang lagi lu.
Sorry ya aku gangguin kamu ya.
Soalnya kamu ngegoda banget tau gak?
Kenapa sih?
Lo kayak orang kebakaran jenggot tau.
Lo mau pukul gua?
Udah gitu aja.
Daripada kamu sama cowok yang cemen kayak gitu.
aku gak mau
Kok gua ngerasa sakit ya?
kamu gak tau malu ya gue dengan perempuan lain ha
Kok gua ngerasa
Mustika Sion ini masih ada sama gua.
Harusnya kan gue kebal dari serangan apa pun.
Mbak, mbak, bantuin mbak. Pacarnya kan, bantuin, bantuin.
Tahu ya.
Jangan sekali-kali lagi kamu kurang ajar sama perempuan.
Harusnya kamu melindungi perempuan yang
Kamu menghormati perempuan.
Bukan malah nyakitin kayak gini ya.
Laki-laki apaan kamu tuh?
macem macem sama perempuan
Gue pengen bicara sesuatu deh sama lo.
Gue tuh suka banget kalau ngelihat cewek yang lagi marah-marah modelnya kayak lo gini.
Jangan macem-macem ya kamu ya.
Emangnya kenapa sih?
Orang suka kan wajar, ya kan?
Mendingan kamu jadi pacar aku aja deh.
Hati-hati kamu sama perempuan.
Kamu harusnya menghormati perempuan.
Siapa ya cewek itu?
Gue jadi penasaran.
Gue harus cari tahu.
Mas Bambang kenapa mukanya kok sedih gitu sih?
Kayak habis diputusin pacar aja.
Ini bukan sekedar pacar.
Mana dia itu orangnya cantik, pinter, pinter masaknya, pinter dandannya.
Pokoknya pinter segalanya deh, Non.
Kemungkinan dia pasti deh deket sama saya dan mau pasti sama saya, Non.
Aduh Mas Bambang, kok mesti kasihan sih?
Yang namanya cinta itu harus apa adanya, bukan karena mustika Sion.